Serial kartun Larva kini hadir menghibur anak-anak di Surabaya.
Tingkahnya yang lucu dan menggemaskan membuat anak-anak larut menonton pertunjukan dua larva yang diselenggarakan di sebuah mal.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya. Bagi anak-anak yang
Gemar dengan serial kartun Larva tentu sudah tidak asing lagi dengan toko duo Larva Jumbo ini. Gayanya yang lucu dan menggemaskan kini hadir menghibur anak-anak di Surabaya.
Yang dikenal dengan sebutan larva kuning dan merah ini mengajak anak-anak untuk bernyanyi dan menari.
Raut bahagia tampak di wajah anak-anak.
Pertunjukan larva juga menceritakan bagaimana karakter keduanya yang berlainan.
Larva merah terkenal cerdas, namun tidak sabaran dan kurang beruntung.
Sedangkan larva kuning terkenal rakus dan sering kali kehilangan kendali saat melihat makanan.
Larva karena memang tokoh Larva ini saat ini lagi happening, lagi anak-anak lagi suka dengan tokoh Larva itu sendiri.
Atraksi lucu larva ini disambut antusias anak-anak yang rata-rata gembira dengan pertunjukan tersebut.
Sering di rumah.
Nari sama nyanyi.
Tokoh kartun asal Korea ini akan menemani warga Surabaya hingga 19 Maret mendatang.
Kartun Lavra juga memiliki pesan moral yang diharapkan dapat menambah pengetahuan anak-anak.
Francisca Wijaya, Surabaya.